Berkoordinasi dengan Satgas Udara.
Dengan pengelola Terminal 3.
Bersama-sama kita melakukan pengamanan.
Terkait dengan kepulangan.
Yang habis bertanding.
Piala AFF di Singapura.
Untuk personil yang dilibatkan.
Dalam pengamanan kegiatan tadi.
Mulai awal sampai pengawalan.
Sampai ke hotel karantina di Hotel Sultan.
Kurang lebih 50 anggota.
Untuk hotel karantina di Hotel Sultan.
Direncanakan di Hotel Sultan. Berapa lama?
Berapa lama untuk
Sesuai dengan aturan dari Satgas.
Kurang lebih 10 hari.